Kok lemes gitu sih kamu?
Mama tuh mau kasih berita bagus buat kamu.
Nanti Dio janjian untuk ketemu Boy.
Boy mau ke rumah.
Masalah si Abah.
Berarti sekarang Abah dalam keadaan bahaya.
Kalau saya masih muda.
Budak tadi salamot.
Balaga sia.
Tadi juga ngelawan segitu juga udah ripuh kamu.
Nah, teu aya gawe.
Cenah, karena Abah sudah mukulin.
Lain kalah, ngan rada mundur.
Si Kelek gak sendiri, Bah.
Black Cobra banyakan.
Terus satu orang itu.
Banyak masyarakat datang ke sini.
Misahin. Jadi pada kabur.
Jadi si kelek care.
Dekingannya. Ya. Itu teh.
Waktu gangguin saya, Bah, waktu saya pacaran sama Neng Sri.
Gimana kalau kita hangout dulu?
Nanti semuanya biar gue yang bayarin deh.
Lu kan tahu gua sekarang kayak gimana ya kan.
Wih, boleh tuh.
Tapi gue boleh ajak.
Dado gak? Soalnya tadi gue juga janjian sama Dado.
Dia mau jemput gue. Boleh ya?
Boleh dong, lu ajak aja Dado.
Biar sekalian gua traktir.
Biar dia makan sampai dia tidur.
Lo dasar OKB ya, rada-rada norak gitu.
Iya nih, Bebe.
Bebe nggak boleh.
Kayak gitu tahu.
Jangan jadi sombong.
Beb, aku bukannya belagu, bukannya sombong.
Aku kan cuma mau berbagi kebahagiaan.
Sama temen-temen aku.
Tapi guys, gue dijemput Abah.
Soalnya tadi udah janjian.
Gue gak ikut ya.
Lu ajak aja Raya Abas kalian.
Sekalian tuh mamang-mamang lu dangdingdung.
Lu ajak hangout.
Oh enggak usah. Udah kalian aja yang hangout.
Gue duluan ya.
Yan, kayaknya gue juga gak ikut deh.
Soalnya kan lo tau kalau sekarang.
Gue udah mau masuk bimbel mulai hari ini.
Jadi gue gak bisa hari ini ya.
Kan kita kan bentar lagi mau menghadapi UN.
Kalau lu mah gak perlu bimbel, boy.
Lu kan udah pinter.
Lu mau ngerjain soal UN sambil merem juga bisa.
Ya enggak lah, gue juga harus butuh belajar.
Lu tuh perlu yang namanya bimbel.
Iya, sedangkan Ian kurang pintar.
Ih, enak aja bebek.
Enggak kok, ya kamu pinter, Beb, kamu pinter.
Yang banyak apanya? Yang banyak apanya?
Deh kalau gitu.
Berarti gue cabut duluan ya supaya gue gak telat.
Mau aku temenin gak?
enggak usah boy
Kalau naik motor.
Wow, gede banget ya Allah.
gini banget ya allah
Teman-temanku yang budiman.
Salah.
Kak, kita cabut dulu yuk. Yaudah, yuk. Boy, gue duluan ya.
Halo Kak Boy, aku udah pulang sekolah nih.
Sekarang aku ada di rumah.
Kak Boy ke sini dong.
Ini jebakan Adriana bukan ya?
Takutnya ini semua Adriana yang ngatur.
Biar gue bisa dekat lagi sama Dio.
Terus deket lagi sama dia.
Dulu kan kamu pernah deket.
Sama adik mantan kamu itu.
Apa salahnya kan?
Sekarang kamu datang lagi ke sana.
Toh juga di sana kan.
Gak ada mantan kamu.
Mantan kamu juga udah nikah.
Ya, yang penting kamu ke sana aja.
Anggap aja permintaan dia sekali-sekali kan.
Ya gimana pun juga.
Kamu harus tetap baik.
Sama adik mantan kamu itu.
Kamu nggak kangen sama Dio?
Dio, Kak Boy juga.
Kangen kok sama Dio. Ya udah.
Kalau gitu Kak Boy ke sana langsung ya.
Asik, aku tunggu ya Kak Boy.
Aku rumahnya bukan yang itu lagi.
Aku SMS-in ya alamat rumahku ya, Kak Boy.
Mah, Kak Boy.
Jangan lupa ya, Ma. Nanti.
SMS-in alamat rumah kita ke HP Kak Boy.
Iya sayang. Ya udah ganti baju dulu, Gi.
Kan baru pulang sekolah.
Tega banget sama gue.
Dia jahat banget.
Dia gak bisa ngertiin apa perasaan.
Kondisi gue.
Masa dikasih tahu sih sama papanya Boy?
Udah pernah nikah.
Ya, makin sempit peluang gue.
Buat kebalikan lagi, deket lagi sama Boy.
Makin sempit aja susah dong.
Ya, Ma. Kok lemes gitu sih kamu?
Mama tuh mau kasih berita.
Bagus buat kamu.
Nanti Dio janjian untuk ketemu Boy.
Boy mau ke rumah. Beneran, Mah?
Oke, kalau gitu.
Pulang ke rumah mama.
Padahal Adriana pengen ketemu Boy di rumah mama.
Oke, Adriana jalan ya, Ma.
Enggak, Adriana. Kamu jangan ke sini.
Oh gitu, Mak.
Adriana kan pengen ketemu Boy.
Adriana, jalan pikiran kamu tuh.
Ketebak kalau pas Boy.
Main di sini dan kamu datang.
Yang ada ketahuan dong kalau kita bisa-bisa.
Nge-set jebakan Batman buat dia.
Dia kan juga gak bego.
Mendingan kamu bikin.
Seolah-olah semuanya berjalan dengan wajar.
Biarin aja Dio main.
Sama Boy seperti apa.
Adanya. Ya let it flow aja.
Ya udah deh, mah.
Ya udah, nanti mama kabarin lagi ya.
Nu geulis teh keur.
Naon ya.
Saya teh meni tidak tahan.
Ah, tidak tahan.
Alhamdulillah kabar baik.
Akang Abah, ini saya lagi kerja.
Wah, hebat euy.
Tapi Bu Anis teh sudah.
Sholat atau belum?
Ternyata orang baik ya.
Kalau gitu saya pamit sholat dulu ya.